Elit Partai Persatuan Pembangunan bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta pada Kamis sore.
Agenda pertemuan yang diawali silaturahmi direncanakan berlanjut dengan penyampaian hasil Rapimnas P3 sebagai partai koalisi pemerintah.
Jajaran petinggi partai berlambang Ka'bah yang dipimpin PLT Ketua Umumnya Muhammad Mardiono menyambangi Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
P3 termasuk rekan koalisi PDIP yang mendeklarasikan Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden dari PDIP.
Silaturahmi ke Bapak Presiden dalam rangka untuk halal bihalal yang paling utama tentu, dan yang selanjutnya adalah menindaklanjuti dari hasil keputusan Rapimnas yang di mana pada klausul yang keempat itu mengamanatkan agar saya menyampaikan hal ini kepada Pak Presiden sehubungan P3 adalah partai koalisi pemerintah.